Setiap pagi puluhan petugas kebersihan dari UPK Badan Air Dinas Lingkungan Hidup Provinsi DKI Jakarta bergegas menuju lokasi tugas.
Sebelum menuju lokasi, para petugas ini berganti pakaian dan mengenakan sepatu karet.
Perlengkapan tersebut adalah upaya mereka melindungi diri di tempat kerja.
Ya, inilah ruang kerja mereka.
Anak Sungai Krukut yang melintasi tiga kelurahan di Jakarta Pusat.
Anak sungai ini mengalir di sepanjang Kelurahan Kebon Melati, Kebon Kacang, dan Kampung Bali.
Terletak di sekitar permukiman warga, kondisi anak sungai Krukut ini sangat menyedihkan.
Tumpukan dan ceceran sampah seolah menjadi pemandangan lumrah di badan sungai.
Banjir pun selalu menjadi ancaman terutama saat musim hujan tiba.
Menjelang musim penghujan, salah satu kondisi yang paling dikhawatirkan oleh masyarakat ibu kota adalah banjir.
Tapi pertanyaannya, kenapa banjir?
Masih bisa terjadi di kota metropolitan seperti Jakarta.
Jawabannya ada di tempat ini.
Regu yang dipimpin Ruli bertugas rutin membersihkan anak sungai Krukut ini.
Warga menyebutnya Kali Krukut Bawah.
Di sini, membersihkan sampah merupakan pekerjaan yang tidak mudah.
Menurut Ruli dan kawan-kawan, setelah kali dibersihkan pagi hari,
Sampah akan kembali lagi dan memenuhi badan air jelang sore.
Ada pengalaman yang nggak enak nggak sih?
Selama membersihkan kali seperti ini yang lagi bersihin.
Tiba-tiba ada yang buang sampah atau apa yang pernah dialami sehari-hari?
Kalau diceritain pahit kali.
Tapi kita udah biasa setiap hari.
Mungkin kita kasih pengarahan aja untuk tidak mengulanginya kembali.
Ya mungkin waktu kita lagi aktivitas kerja seperti ini ya mungkin ada yang buang pampers.
Ada yang buang sampah makan makanan sarapan pagi gitu.
Mungkin kita mungkin ya agak-agak kesel dikit.
Yang dihadapi para petugas di Kali Krukut bawah ini tidak hanya sampah.
Tapi juga limbah domestik warga yang berasal dari jamban komunal di sepanjang kali.
Tidak heran, banjir dan ancaman penyakit selalu menjadi momok bagi warga.
Jadi kalau ada pertanyaan lagi sebetulnya siapa penyebab banjir di ibu kota?
Kita bisa lihat di sini.
Ini ada sampah-sampah yang memang menumpuk di kali atau anak kali Krukut bawah.
Ada sampah. Yang jelas ini adalah sampah rumah tangga.
Sampah yang biasa diproduksi masyarakat sehari-hari.
Ada bekas kemasan makanan.
Ada juga bungkus makanan instan dan lain sebagainya.
Yang memang sudah terbiasa dibuang ke sungai.
Adalah habit atau kebiasaan masyarakat yang menjadi penyebab utama banjir di ibu kota.
Seolah upaya membersihkan sampah di kali atau sungai tidak cukup.
Ruli dan kawan-kawan pun tidak segan memberi solusi.
Saat warga beralasan buang sampah ke kali karena tidak punya tempat sampah.
Para petugas membagikan karung sebagai tempat sampah sementara.
Sekaligus mengingatkan warga agar tidak lagi membuang sampah ke kali.
Jika ditanya dari mana asal sampah-sampah tersebut,
Warga punya jawaban masing-masing.
Kalau yang buang ke kali ini siapa, Bu?
Ya mengkali yang lain-lain lah. Yang lain-lain ya. Iya.
Tapi selama ini Bu dikumpulin ya.
Iya, dikumpulin kantong plastik.
Buangnya gimana, Bu? Kok banyak dikali yang Oh, malam. Malam. Kadang.
jadi pagi sudah penuh
Walaupun sebelumnya seharinya dibersihin tuh.
Kalau dibilangin tetap aja malamnya kita kan tidur.
Kalau yang buang-buang ke kali itu orang-orang ngontrak.
Kalau saya tahu mah, saya tahu orangnya, saya suruh turun, suruh pungut lagi.
Sampah-sampah yang sudah dikumpulkan oleh petugas di badan sungai.
Kemudian diangkut ke darat untuk dibawa ke lokasi pembuangan sampah sementara.
Kondisi seperti ini terjadi hampir di setiap sungai.
Yang berada di sekitar permukiman warga di Jakarta.
Sampah adalah ancaman utama terhambatnya aliran sungai.
Dan menjadi penyebab banjir.
Tidak hanya di sekitar permukiman.
Di badan sungai besar seperti Ciliwung.
Sampah juga mengalir tidak pernah habis bersama arus air.
Pintu Air Manggarai menjadi salah satu lokasi yang menanggung arus deras sampah.
Saat arus sungai semakin deras,
Sampah yang hanyut pun semakin banyak.
Belasan bahkan puluhan truk sampah diangkut setiap hari dari pintu Manggarai.
Kepala Unit Pelaksana Kebersihan Badan Air Dinas Lingkungan Hidup Provinsi DKI Jakarta,
Menyebut Manggarai merupakan salah satu titik vital.
Segala upaya harus dilakukan agar sampah tidak membendung air di Manggarai.
Untuk mencegah banjir.
Tetapi pada saat tanggal 9 Oktober,
Hitungan 20 menit itu sampah langsung masuk ke Manggarai.
Nah, dari situ mulai akhirnya apa?
Yang dijaga oleh kami adalah satu,
Secepatnya pengambilan sampah tidak terjadi efek bendung.
Kalau sudah terjadi efek bendung,
Itu akan berdampak meluapnya air di sebelum pintu air Manggarai.
Nah, dengan ada mengurangi efek bendung,
Sampah tetap dikurangi.
Mencegah dan menangani persoalan banjir sejatinya tidak hanya merawat jalan air.
Tapi juga mengubah perilaku dan persepsi warga.
Bahwa sungai besar, kali, atau anak sungai bahkan selokan.
Bukanlah tempat sampah.
Saat anggapan tersebut telah dipahami.
Maka Jakarta bebas banjir akan menjadi sebuah keniscayaan.